Seorang dokter anestesi diduga meninggal dunia akibat kelelahan.
Dokter tersebut diketahui bertugas di dua rumah sakit swasta.
Dan tengah menempuh pendidikan subspesialis di sebuah rumah sakit umum.
Dokter bernama Stefanus Taufik dikabarkan meninggal dunia akibat kelelahan setelah bertugas.
Namun kabar tersebut dibantah oleh perwakilan IDI atau Ikatan Dokter Indonesia.
Sebelum meninggal, Dr. Stefanus baru bertugas selama 1 kali 24 jam atau satu hari.
Hingga kini belum diketahui pasti penyebab kematian sang dokter.
Dr. Stefanus Taufik tengah bertugas di dua rumah sakit swasta.
Dan menjalani pendidikan spesialis di sebuah rumah sakit umum.
Kita langsung lihat tanggapan di lini masa atas kejadian yang menimpa.
Dr. Stefanus Taufik. Yang pertama kita lihat.
Dr. Stefanus Taufik, 35 tahun, wafat tugas berhari-hari di kamar jaga.
Pengabdianmu untuk umat manusia.
Kemudian akun Facebook Pak D. Bob.
Selain dapat membunuh dokter, kelelahan juga bisa membunuh pasien.
Sudah terbukti bahwa kelelahan membuat human error juga semakin tinggi.
Kemudian akun berikutnya.
At Hisbudidin mencuit turut berduka cita tapi sangat berlebihan beritanya.
Saya rasa bukan dokter ini saja, banyak dokter lain.
Yang juga bertugas tapi tetap sehat walafiat.
Kemudian Andreas Odang Hinjaya.
Evaluasi kembali terkait dengan tugas dan beban kerja bagi setiap profesi.
Agar tidak terulang kembali kejadian-kejadian yang tidak kita harapkan.
Dan cuitan atau komentar yang terakhir datang juga dari salah seorang dokter.
Yaitu Dr. Gita Ferdiana dengan akun @fairytv.
Mencuit, sedih dengar kabar dokter yang meninggal itu terlepas dari apa pun penyebabnya.
Indonesia, yaitu Dr. Muhammad Adib Khumaidi. Selamat malam, Dr. Adib. Selamat malam, Mbak Tiffany. Iya, mengenai berita atau informasi yang simpang siur begitu di sejumlah media dan juga media sosial terkait dengan meninggalnya Dr. Stefanus ini, boleh dok dikonfirmasi dan juga diklarifikasi seperti apa kejadiannya atau bagaimana kronologis meninggalnya Dr. Stefanus?
Ya, jadi ada beberapa hal yang perlu diklarifikasi dari tadi beberapa tanggapan-tanggapan di sosial media.
Bahwa teman sejawat kami Dr. Stefanus ini bukan dalam pendidikan spesialis.
Tapi dia pendidikan spesialis konsultan.
Dia sudah spesialis anestesi yang sedang fellowship untuk konsultan intensive care.
Di rumah sakit yang tempat beliau meninggal itu, beliau memang tugas dan izin tempat prakteknya juga salah satunya di rumah sakit tersebut.
Nah, ada beberapa hal lagi yang juga yang harus dikonfirmasi sebenarnya terkait dengan berita kesimpangsiuran ini.
Bahwa setelah kita coba konfirmasi dengan beberapa teman sejawat di anestesi.
Terus kemudian juga ada rilis resmi dari Perhimpunan Dokter Spesialis Anestesi.
Yang pertama, tugas di rumah sakit tersebut, beliau bukan tugas dalam rangka sebagai tugas pendidikan.
Tapi memang beliau bertugas di rumah sakit tersebut.
Bekerja sebagai dokter.
Ya, bekerja sebagai dokter spesialis anestesi di rumah sakit tersebut.
Terus kemudian yang kedua, dia bukan bekerja 5 hari di situ.
Tapi dia memang kalau bertugas dokter jaga.
Jadi tolong dipahami juga oleh masyarakat juga.
Bahwa dokter jaga, terutama spesialis anestesi ataupun spesialis yang lain itu ada namanya dokter jaga on call.
Nah, terkait dengan tugas yang cukup berat dari dokter spesialis anestesi.
Karena dia harus meng cover ICU.
Kemudian dia mungkin meng-cover kalau ada operasi operasi cito atau operasi emergensi.
Atau tindakan-tindakan emergensi yang tidak bisa dilakukan oleh dokter jaga.
Maka dia harus konsul anestesi.
Maka dia selalu standby di rumah sakit.
Dan itu sudah disediakan biasanya di rumah sakit.
Kamar jaga untuk dokter spesialis anestesi untuk jaga di rumah sakit tersebut.
Nah, jadi kalau pemahamannya supaya jangan dianggap pemahaman seperti dokter UGD yang dia harus membuka mata sekian jam atau selama 5 hari berturut, tidak.
Dia supaya ini meluruskan pemberitaan.
Supaya nanti pemahamannya jaga on call-nya ini ya kalau memang tidak ada konsulan.
Dia standby di rumah sakit tersebut.
Di kamar jaga itu.
Yang kemudian ketahuan pada saat kenapa kalau ketahuan beliau meninggal pada saat ada code blue di dalam di rumah sakit tersebut.
Pada saat kemudian ada penanganan pasien gawat darurat.
Kok dokternya tidak ada.
Setelah kemudian dicek di kamar jaga, beliau sudah meninggal di kamar jaganya.
Dr. Adib, yang juga simpang siur adalah Dr. Stefanus Taufik ini meninggal akibat kelelahan.
Tadi juga tidak dibenarkan.
Sudah bekerja berhari-hari.
Begitu, artinya.
Sudah diketahui penyebab meninggalnya Dr. Stefanus.
Apakah akibat kelelahan benar atau karena apa?
Dan di rumah sakit tersebut.
Artinya ini di rumah sakit, salah satu rumah sakit swasta ya dok?
Yang ada di kawasan Bintaro ya?
Ini sudah berapa lama dia bekerja di situ sebelum akhirnya meninggal dunia?
Nggak, artinya kan gini.
Jadi pemahaman terhadap exhausted atau overworked.
Bahwa dia karena berhari-hari bekerja.
Tentunya perlu dikonfirmasi lebih lanjut.
Nah, kami sudah meminta kepada teman-teman perhimpunan anestesi.
Bekerjasama dengan rumah sakit Bintaro tersebut itu juga.
Untuk memberikan rilis resmi.
Sebenarnya beliau status beliau bekerja seperti apa.
Kemudian dia bekerja apakah juga 1 kali 24 jam ditambah lagi dengan jadwal yang lain.
Karena dalam kondisi-kondisi ini yang perlu dipahami juga.
Ada kondisi kondisional yang ada di dalam di Indonesia.
Mamanya ada liburan Lebaran.
Ada liburan Natal.
Atau kadang-kadang liburan anak-anak sekolah.
Itu di antara teman-teman sejawat mengatur jadwal jaganya.
Supaya kemudian dia bisa mengatur liburannya juga gitu loh.
Dan itu di antara teman-teman sejawat.
Apalagi untuk di anestesi atau di yang lainnya.
Dia mengatur jadwal itu untuk saling kemudian menggantikan.
Apakah itu memang ada 1 kali 24 jam plus 2 kali 24 jam katakanlah.
Karena informasi yang terakhir didapatkan.
Beliau memang jaganya dua kali.
Yang seharusnya 1 kali 24 jam.
Tetapi karena mengcover ya apa namanya teman sejawatnya.
Sehingga dia mengambil 2 kali 24 jam.
Supaya dia bisa libur untuk berikutnya.
Nah, ini yang perlu ada konfirmasi nanti dari rumah sakit juga.
Apakah seperti itu?
Yang kedua, kalau disebabkan karena kelelahan.
Nah, kita ini perlu harus diketahui juga.
Teman-teman kami di anestesi.
Itu mereka beban kerjanya memang sangat berat.
Dan bukan hanya.
3 atau 5 kali 24 jam teman-teman kami di daerah ya.
Yang dia hanya satu-satunya dokter anestesi di daerah tersebut.
Kali 24 jam karena kita harus ready terus.
Jaganya seperti apa sih?
Jaga on call tadi yang seperti apa ya?
Itu yang harus dipahami.
Ya, yang ketiga.
Tentunya yang selalu kita ingatkan sebenarnya kepada para teman sejawat kami.
Dan itu ada di dalam kode etik kedokteran pasal.
Ya para dokter juga harus mengukur kesehatannya.
Kemudian apakah dia dalam kondisi fit atau tidak di dalam dia bekerja.
Dan dia harus memeriksakan kesehatannya secara rutin.
Itu kewajiban seorang dokter terhadap dirinya sendiri.
Itu yang tentunya harus dipahami juga nanti.
Bahwa memang ada beban kerja yang selama ini kurang di stressing.
Bahwa dokter itu.
Bukan seperti tenaga kerja yang lain.
Kemudian dia bisa saklek 8 jam atau 40 jam seminggu, tidak bisa seperti itu.
Karena dokter itu bisa lebih dari itu.
Bagaimana sekarang penghargaan terhadap para teman-teman kami?
Dokter yang dia bekerja seperti itu gitu.
Yang nggak bisa disamakan dengan profesi yang lain gitu.
Dan kondisi seperti ini juga tidak hanya terjadi di hari-hari libur panjang seperti Lebaran.
Bahkan juga mungkin di setiap hari di sepanjang tahun.
Juga ini yang dihadapi oleh teman-teman yang berprofesi sebagai dokter.
Tapi sekali lagi.
Sosial yang kemudian walaupun saya jaga 8 jam.
Tiba-tiba ada konsulan pasien yang gawat.
Apakah harus saya diamkan?
Itu nggak bisa seperti itu. Itulah.
Itulah yang kemudian tolong itu juga diperhatikan. Baik.
Kita nanti akan tunggu konfirmasi resminya.
Khususnya dari rumah sakit di kawasan Bintaro yang bersangkutan.
Terima kasih Dokter Adib karena kita waktunya sangat terbatas.
Terima kasih atas klarifikasinya di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Seorang dokter anestesi diduga meninggal dunia akibat kelelahan.
Dokter tersebut diketahui bertugas.
Di dua rumah sakit swasta.
Dan tengah menempuh pendidikan subspesialis di sebuah rumah sakit umum.
Dokter bernama Stefanus Taufik dikabarkan meninggal dunia.
Akibat kelelahan setelah bertugas.
Namun kabar tersebut dibantah oleh perwakilan IDI.
Atau Ikatan Dokter Indonesia.
Sebelum meninggal, Dr. Stefanus baru bertugas selama 1 kali 24 jam atau satu hari.
Hingga kini belum diketahui pasti penyebab kematian sang dokter.
Dr. Stefanus Taufik tengah bertugas di dua rumah sakit swasta.
Dan menjalani pendidikan spesialis di sebuah rumah sakit umum.